Tiga ribuan massa dari mahasiswa dan buruh di Lampung melakukan aksi unjuk rasa di kantor DPRD Provinsi Lampung.
Massa sempat tertahan di pintu gerbang selama hampir 2 jam.
Dalam aksinya, sebagian massa sempat melempari petugas dengan batu dan botol air mineral.
Tiga ribuan massa yang menamakan diri Aliansi Lampung Memanggil ini tiba di depan kantor DPRD Provinsi Lampung Rabu.
Sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, massa yang akan berasal dari aliansi Badan Eksekutif Mahasiswa di Lampung ini.
Hanya dapat melakukan orasi di luar gedung.
Karena dihadang ratusan polisi Pamong Praja dan anggota kepolisian Resor Kota Bandar Lampung.
Dalam aksinya, para mahasiswa ini secara tegas menolak Omnibus Law.
Massa mendesak DPRD Provinsi Lampung untuk membuat pernyataan sikap bahwa Provinsi Lampung menolak Omnibus Law.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sugianto dari Lampung.
Yang bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat siang Sugianto, bagaimana aksi demo yang terjadi di sana?
Bisa Anda gambarkan situasinya?
Baik, terima kasih Rifana. Selamat siang.
Sampai dengan saat ini jam 1 lebih 16 menit.
Ribuan mahasiswa yang berasal dari Aliansi Lampung Memanggil.
Masih melakukan aksi unjuk rasa di halaman kantor DPR.

Mereka masih terus melakukan aksi unjuk rasa karena sampai dengan saat ini.
Belum ada satupun anggota DPRD Provinsi Lampung yang mau menemui mereka.
Sebelumnya massa yang merupakan gabungan dari BEM seluruh universitas di Lampung.
Dan juga organisasi mahasiswa eksternal seperti Kesatuan Aksi Mahasiswa Muslim Indonesia.
Dan lembaga dari Himpunan Mahasiswa Islam ini.
Sempat tertahan selama 2 jam di depan.
Di kantor DPRD karena memang tidak diperbolehkan untuk memasuki halaman kantor DPRD.
Mereka melakukan aksi karena menolak disahkannya Undang-Undang Omnibus Law.
Yang di dalamnya ada Undang-Undang Cipta Kerja yang menurut mereka sangat tidak pro rakyat.
Mereka juga meminta kepada anggota DPRD Provinsi Lampung.
Untuk membuat pernyataan sikap agar Provinsi Lampung menolak.

untuk menolak omnibus law
Sementara yang ketiga, mereka juga akan mengajak seluruh elemen masyarakat Lampung.
Untuk bersama-sama menyuarakan pencabutan Omnibus Law.
Yang kemarin hari Senin disahkan oleh DPR RI dan pemerintah pusat.
Sebelumnya, Rifana, bisa saya laporkan juga.
Sempat beberapa anggota pengunjuk rasa.
Karena pada saat tadi sekitar pukul 11 hingga pukul 11.30.
Masa sempat terpecah.
Menjadi dua bagian, yang sebagian kecil ini.
Melakukan pelemparan ke arah petugas.
Atau air mineral.
Akibatnya walaupun tidak ada anggota kepolisian Polisi Pamung Praja yang terluka.
Ada beberapa kendaraan yang sempat terkena lemparan batu.
Akibat aksi ini juga karena tadi.
Sebegitu banyaknya mahasiswa yang melakukan aksi.
Ada dua orang mahasiswi yang tadi.
Mengalami jatuh pingsan karena kepanasan.
Dan terpepet oleh rekan-rekannya saat melakukan aksi unjuk rasa.
Sampai dengan ini massa masih tetap solid.
Dan berada di halaman kantor DPRD.
Dan terus melakukan orasi.

Juga tidak berniat untuk diterima oleh anggota dewan dalam gedung DPR.
Mereka meminta agar perwakilan-perwakilan anggota DPRD.
Untuk datang menemui mereka yang sedang melakukan orasi sampai dengan saat ini.
Kalau sampai.
Dari Lampung atas laporan.
terima kasih ud for sebelas
Bertugas kembali.